Menurut Komnas Perempuan, pengaduan seputar kekerasan dalam hubungan yang mereka terima sekitar 3.000 per tahun.
Yang bakal masuk ke Indonesia yang sudah diluncurin di luar. Ya.
Tumpeng ini menggunakan nasi putih dan penyajiannya dicampur.
Dana yang ada di dalam harus kita
Patah hati yang ia alami pasca putus dengan kekasih beberapa tahun lalu.
Ya kan? Terus kita lagi sama pacar kita kena.
Berbeda dengan matcha, sencha memiliki warna hijau kekuningan dan agak jernih bila ditaburkan ke dalam air.
Menurut legenda, ada ikan masapi yang berwarna putih.
Akan bermanfaat bagi proses penegakan hukum itu sendiri.
Bukan hanya sebentar begitu ya, tapi permanen.
Dan juga dari Dewan Pers dan dari kita semua yang menganggap bahwa ini bisa mengancam kebebasan.
Mas ya, belum top level banget gitu.
Tetapi juga dari sisi inflasi secara umum.
Ya luas banget di dalamnya.
Sekali lagi kami sampaikan juga ya, kami sempat mengundang Pak Nurul Ghufron sebagai balasan dari statement Anda dan juga komentar.
Saya di Conggeang bersama masyarakat, bersama keluarga, bersama saudara lah.
Bapak Teddy Cahyono mendapatkan rekomendasi dari.
Itu sekali saya rebus telur.
Ayo, yo, yo. Dipikir bakar sate.